Di Bandung ada seekor gajah yang mati karena kurang perawatan.
Hal yang berbeda terjadi di Inggris.
Sekelompok pecinta binatang di negeri itu berusaha sekuat tenaga.
Untuk menyembuhkan seekor gajah yang sakit gigi.
Gara-gara sakit gigi, luka gajah Asia berusia 33 tahun.
Yang tinggal di kebun binatang ZSL Whipsnade, Bedfordshire, Inggris ini.
Tidak mau makan dan minum.
Ketika para penjaga melihatnya, ternyata ada infeksi di geraham Luka.
Pihak kebun binatang menyatakan operasi pencabutan gigi harus dilakukan.
Agar Luka lepas dari penderitaannya.
Pihak kebun binatang lantas mendatangkan Dr. Peter Kertes.
Seorang dokter gigi manusia dari London.
Operasi gigi pun dilakukan dengan susah payah.
Karena luka harus dibius total.
Alat dan tenaga yang digunakan juga harus kuat.
Akhirnya, gigi sang gajah berhasil dicabut.
Sekarang, Luka sudah mau makan dan minum lagi.
Berat badannya pun mulai naik.
Gajah Asia adalah hewan langka.
Jumlahnya hanya sekitar 52 ribu ekor di dunia.
Dan jumlah itu cenderung menurun setiap tahunnya.